Seorang pelajar SMK di Probolinggo, Jawa Timur dirampok sekawanan orang sepulang sekolah Senin sore.
Ia mengalami luka-luka dan motornya dirampas kawanan tersebut.
Pelajar SMK yang tinggal di Kecamatan Kedopok, Kota Probolinggo itu mengalami luka cukup parah di kepala akibat sabetan benda tajam.
Ia kemudian dibawa ke Puskesmas Wonoasih.
Kejadian bermula saat korban mengendarai motor bersama temannya sepulang sekolah.
Di Jalan Barito, Kecamatan Kedupok, korban dikuntit empat orang bersepeda motor.
Korban kemudian dihentikan dan motornya dirampas.
Korban melawan dan salah satu penyerang menyabetkan celurit ke arah kepala korban.
Warga melihat kejadian ini langsung mengejar begal yang kabur ke arah selatan.
Namun mereka berhasil meloloskan diri di tengah kemacetan lalu lintas.
Anak sekolah ini minta tolong ke saya, terus ngejar saya ke timur wes. Berapa orang, Pak? Berapa orang pelakunya? Itu ya satu-satu bawa sepeda.
Itu satu. Orang dua. Orang dua. Saya, itu dari timur saya.
Ngejar tadi, Pak? Saya tidak niat.
Tetap lolos. Yang saya tahu.
Kepalanya. Kepalanya dibacok. Ya, dibacok. Bedanya.
Polisi Kota Probolinggo, Jawa Timur masih memburu begal yang merampas sepeda motor dan membacok seorang pelajar SMK Senin sore.
Polres Probolinggo Kota telah membentuk tim khusus untuk menangkap kawanan begal ini.
Begal ini diduga sudah melakukan pengintaian.
Terhadap pelajar-pelajar yang memakai kendaraan sendiri ke sekolah.
Polisi mengimbau masyarakat, khususnya para pelajar, untuk menghindari jalanan sepi dan tetap waspada.
Tentunya kami sudah mengantongi beberapa pelaku kejahatan begal yang terjadi.
Dan kami sudah melakukan pengejaran saat ini.
Dan himbauan kami kepada masyarakat, terutama di beberapa tempat, khususnya di tengah-tengah kota dan di pinggir sebelah selatan daripada kota Probolinggo ini.
Harapan kami untuk melewati jalan hindari tempat-tempatnya sepi dan kurangnya penerangan.
Kami sampaikan kepada anggota, instruksikan bahwa apabila ditemukan kita sesuai dengan SOP.
Apabila melawan, kita lakukan secara tegas, melakukan untuk pelumpuhan langsung di tempat.
Untuk mengantisipasi terjadinya tawuran antar pelajar, Kepolisian Resort Cibadak, Sukabumi, Jawa Barat merazia barang bawaan sejumlah siswa.
Hasilnya, polisi menemukan gir besi dan sebilah pisau.
Maraknya tawuran yang terjadi antara pelajar sekolah membuat kepolisian melakukan berbagai upaya pencegahan.
Kepolisian Resort Cibadak Sukabumi melakukan razia barang bawaan pelajar usai pulang sekolah.
Hasilnya dari belasan siswa dari berbagai sekolah pun digelandang ke Mapolsek Cibadak.
Dari tas pelajar, petugas menemukan gear besi dan pisau yang diduga akan digunakan untuk tawuran.
Kepolisian berencana memanggil pihak sekolah dan orang tua siswa.
Para pelajar yang terkena razia dihukum menyanyikan lagu kebangsaan.
Indonesia Raya di halaman Mapolsek Cibadak dan menjadi tontonan warga.
Dalam satu minggu kasus tawuran pelajar di Sukabumi bisa terjadi hingga 5 kali.
Kita amankan ya pelajar-pelajar ini di kedapatan membawa seperti gear yang tadi perlihatkan.
Dua juga senjata tajam kita sudah amankan juga.
Ini kita akan coba panggil pihak sekolah.
Pihak sekolah, orang tuanya akan kita panggil ke sini.
Mengingat ini anak masih SMP, masih di bawah umur.
Kita anggap panggil orang tuanya dulu, berikut pihak sekolahnya.